Silakan aja, Pak. Mobil akan keluar.
Dalam video yang beredar viral di media sosial ini, ratusan pedagang dan pengunjung pasar Cileungsi
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, cekcok dengan petugas keamanan hingga mengusir tim COVID-19.
Yang akan melakukan rapid test. Kericuhan pun mereda setelah rombongan tim kesehatan.
Memilih pulang. Pasca insiden tersebut, aktivitas pasar beroperasi normal. Para pedagang yang
Mengaku kesal lantaran informasi rancu hasil rapid test pekan lalu yang berimbas pasar.
Sepi pengunjung. Di waktu 31 berita itu keluar, pasar ini sepi. Yang rugi kami semua. Nah, kami
Sedang lagi bagaimana cara untuk memulihkan supaya daya belinya ada. Datang lagi kemarin.
Gitu ya semua pedagang panas lah, mau nggak mau usir, jangan sampai. Sementara Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor.
Akan terus mengupayakan tes rapid massal lantaran Pasar Cileungsi termasuk zona merah COVID-19.
Sebelumnya, Pemda Kabupaten Bogor menyatakan Pasar Cileungsi sebagai salah satu zona merah serta
Klaster penyebaran baru setelah 8 pedagang didapati positif COVID-19. Seluruh warga dan
Pedagang diharap sadar kesehatan sehingga potensi penyebaran corona dapat dideteksi lebih awal.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.